Wakil Presiden Jusuf Kalla mengatakan aksi separatisme di Papua adalah tindakan mengkhianati kemajuan Papua.
Menurut Kala, aksi separatisme di Papua terjadi karena ada pihak yang merasa tidak mendapat bagian dalam kemakmuran ekonomi.
Padahal membangun jalan adalah salah satu upaya pemerintah untuk meningkatkan kemakmuran rakyat di Papua.
Yang penting mereka bekerja untuk kemajuan Papua.
Kalau itu diserang maka ya itu kan berarti mengkhianati kemajuan Papua.
Dan itu atau apa pun caranya itu kriminal dan pembunuhan, semua hukumnya keras.
Jadi kita hanya menjalankan hukum aja bahwa siapa yang berbuat itu akan mendapat hukuman.